Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Kita mengenal istilah tayamum sebagai bagian dari bersuci dengan kondisi tidak ada air.
Jika kita memaknai betul terkait tayamum ini, tentu saja kita sepakat.
Bahwa tayamum menjadi salah satu bentuk kasih sayang dan kemudahan dari Allah kepada hambanya.
Hari ini insya Allah kita akan membahas tuntas terkait bersuci dengan tayamum ini.
Bersama gurunda kita semua, tentu saja Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir di Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda juga bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Ini menyambung beberapa episode sebelumnya kita sudah membahas toharoh.
Ada wudhu, kemudian ini sekarang babnya tayamum. Pak Kiai.
Nah, kalau kita bicara tayamum tuh sebenarnya kita bedah maknanya dulu tuh seperti apa?
Jadi tayamum ini kita pelajari, tapi mudah-mudahan jangan sering diamalkan.
Karena pengamalannya ini membutuhkan kondisi yang tidak nyaman kan.
Jadi tayamum itu sebetulnya sebagai pengganti dari dua cara.
Yang pertama adalah wudhu.
Yang kedua adalah mandi.
Bukan minan najasah.
Jadi tayamum menggunakan debu.
Itu kita bersuci dari hadas kecil dan hadas besar.
Bukan dari bersentuhan dengan barang yang najis.
Nah, ini yang dinamakan tayamum.
Jadi tayamum itu secara sederhana.
Ketika orang tidak.
Bisa menggunakan air.
Karena ketiadaan air.
Atau karena kondisi di mana dia berbahaya.
Kalau menggunakan air.
Maka di sini dibolehkan untuk melakukan yang namanya tayamum.
Dia menjadi pengganti wudhu.
Dan kemudian menjadi pengganti mandi.
Tetapi ini yang seperti Mila sebut tadi ketika memberikan pengantar.
Bagian dari rahmat Allah.
Dia tidak perlu membasuh hal yang sama seperti wudhu.
Dia cukup membasuh.
Mengusap muka dan tangan.
Tangan itu pun sebagian ulama mengatakan sampai ke siku.
Sebagian ulama mengatakan sampai ke dua pergelangan tangan saja.
Nah, ini menjadi pengganti wudhu.
Dan juga menjadi pengganti mandi.
Bahkan untuk kisah mandi ini.
Ini sejarahnya unik sekali.
Ini dilakukan oleh sahabat Nabi yang bernama Ammar bin.
Yasir. Di
Disaksikan oleh Sayyidina Umar.
Nanti seiring dengan berjalannya waktu.
Diingkari oleh Sayyidina Umar karena beliau lupa.
Jadi kejadiannya begini.
Mereka berdua ini keluar dari kota Madinah.
Untuk satu keperluan.
Tidak dijelaskan di dalam hadis itu apa keperluannya.
Mungkin mimpi basah.
Maka dia punya kewajiban untuk mandi.
Ternyata mereka ada di padang pasir.
Yang tidak mendapatkan air.
Sayyidina Ammar ini sudah belajar dari Rasulullah.
Bahwa kalau tidak ada air.
Wudhunya diganti dengan tayamum.
Bagaimana dengan mandi?
Ini murid nih namanya.
Dia tidak mengarang baru dalam agama.
Apa yang sudah dipahami dari Nabi.
Dia berpikir ini air nggak ada.
Saya punya kewajiban mandi.
Dia lihat kanan kiri ini.
Sayyidina Umar lagi nggak ada.
Tidak ada orang.
Maka dia buka bajunya.
Fatamarrohtu alat turab.
Dia kemudian Sayyidina Amar ini berguling-guling.
Di atas pasir.
Maka setelah dia merasa rata.
Dia merasa suci dan menunaikan sholat subuh.
Nah, setelah itu.
Beliau lapor kepada Rasulullah.
Nah, ini kenapa orang bertanya.
Kenapa Ammar kok nggak lapor dulu sama Nabi?
Ya karena jarak yang jauh.
Tidak ada alat komunikasi.
Kalau Ammar lapor dulu ke Rasulullah.
Maka dia kehilangan sholat subuhnya kan.
Maka di sini kondisinya.
Dipaktakan sebagai darurat.
Tidak mungkin bertanya sama Nabi.
Tapi Ammar punya pengetahuan yang cukup.
Dia lapor sama Rasulullah.
Nabi mengatakan Ammar.
Kalau itu terjadi lagi pada dirimu.
Maka tidak perlu.
Kamu berguling-guling di atas pasir.
Cukup kata Rasulullah.
Nabi menggambarkan apa yang kita pahami.
Nanti sepeninggal Rasulullah.
Berpuluh tahun kemudian.
Yang menjadi khalifah pemimpin itu.
Maka Sayyidina Umar ditanya.
Kalau orang itu fakidul ma'.
Sementara dia junub.
Maka dalam keadaan hadas besar terus.
Sholatnya pun itu hanya dalam keadaan.
Ya darurat, tapi itu tidak memenuhi.
Maka datanglah Ammar kepada Umar.
Waktu kejadian dulu.
Yang kita jalan bersama itu loh.
Yang kemudian saya berhadas besar.
Saya mandi dengan menggunakan debu.
Di atas padang pasir.
Kemudian saya lapor sama Rasulullah.
Dan Rasul kemudian.
Memerintahkan kepada saya.
Untuk hanya melakukan tayamum.
Maka ada sebagian yang berpandangan bahwa.
Tayamum itu adalah mandinya orang.
Yang kehilangan air.
Kalaupun dia kehilangan air itu.
Dalam masa yang sangat panjang.
Jadi kriteria yang juga kita harus garis bawahi adalah.
Ketiadaan air atau kehilangan air itu tadi ya.
Kan ini kan ayatnya jelas.
Marid itu sakit.
Artinya airnya ada.
Tapi dia tidak bisa menggunakan.
Yang kedua safar.
Jangan dipahami safar sekarang.
Banyak rest area dan ada tempat air berwudhu kan gitu.
Kalaupun menggunakan air.
Tersedia air mineral yang bisa kita pakai.
Digunakan untuk wudhu.
Dulu kan tidak ada.
Yang pertama adalah ketiadaan air.
Ketiadaan air ini bisa menurut fisik.
Memang airnya nggak ada.
Atau orang ini dianggap.
Tidak punya air.
Misalnya airnya ada.
Mau dipakai minum.
Tidak banyak air yang bisa didapatkan.
Maka air yang tersedia ini.
Memang dialokasikan untuk minum.
Tapi kalau dia berwudhu.
Daripada mentaati aturan agama.
Dia tidak memiliki air.
Tapi harus bayar.
Dia tidak punya uang.
Maka ini dalam agama.
Yang tidak memiliki air.
Itu kan dalam buku fikih dicontohin.
Airnya ada di sumur.
Tapi di samping sumur ada singa.
Singanya ada lima.
Patroli tiap hari.
Itu berat sekali kondisinya itu berarti ya.
Itu airnya ada kan?
Tapi dia dihukumi.
Tidak memiliki air.
Nah, kita sekarang.
Bisa menghukumi itu.
Dengan tentu kehidupan yang berbeda.
Saya misalnya sedang berjalan.
Ke negeri yang panas.
Kemudian membawa air yang cukup sebenarnya.
Tapi itu hanya cukup untuk dipakai konsumsi.
Maka saya dihukumi tidak memiliki air.
Atau boleh jadi.
Ketika saya beli air itu.
Saya tidak bisa beli tiket pesawat terbang.
Untuk balik ke Indonesia.
Maka itu juga dihukumi.
Orang yang tidak memiliki air.
Yang kedua adalah sakit.
Tentu sakit ini yang membahayakan.
Tahu-tahu tayamum saya tanya.
Gak ada kaitannya.
Antara sakit hati dengan tayamum.
Yang kalau dia menggunakan air.
Atau memberikan dampak kesulitan.
Misalnya harus ke dokter.
Itu sudah cukup alasan.
Untuk dia boleh meninggalkan air.
Sebagai alat bersuci.
Kondisi lingkungan.
Ada orang yang asalnya tahan pakai air.
Tapi kalau di musim dingin.
Kemudian pakai air.
Dia biasanya gemetaran.
Atau membahayakan jantungnya.
Kita akan lanjutkan lagi.
Terkait fikih dari tayamum ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Bersuci dengan Tayamum. Pak Kiai, kita lanjutkan lagi. Kita tadi sudah melihat sebenarnya hakikat tayamum itu apa. Kita masuk ke dalam syarat dan
Tayamum itu harus memenuhi beberapa syarat begitu misalnya. Iya, kondisi yang pertama sudah masuk waktu sholat.
Dia bukan sebagai toharoh yang berdiri sendiri seperti wudhu.
Kan dia pengganti.
Tentu yang namanya pengganti.
Ini kan tidak memiliki hak yang sama dengan yang asli.
Ibarat pemain bola ini pemain cadangan gitu.
Nah, kalau pemain asli itu.
Memang disediakan oleh Allah.
Bukan saja untuk saya sholat.
Itu bagian dari ibadah.
Nah, kalau tayamum ini kan pengganti.
Dia sebetulnya tidak memenuhi kriteria kan.
Kriterianya harus air.
Tiba-tiba diganti dengan tanah.
Maka syarat yang utama saya melakukan tayamum itu adalah sudah masuk waktu sholat.
Dan saya mau melakukan sholat gitu.
Nah, ini penting sekali buat para pemirsa di era modern.
Saya mau terbang ke Surabaya.
Kemudian sudah ada di pesawat.
Saya mau sholat harus menggunakan tayamum duhurnya.
Sementara kalau saya nanti sampai di Surabaya memang sudah masuk waktu asar.
Tapi sebagai musafir, saya boleh melakukan jamak takhir.
Maka saat itu saya tidak boleh bertayamum.
Karena tayamum ini berpengaruh kepada syarat utama sholat.
Sementara sebagai musafir, sholat saya itu berubah aturannya.
Dari asalnya harus di waktu tertentu.
Saya boleh menggabungkan sholat yang pertama kepada sholat yang kedua.
Dan boleh saya menggabungkan sholat yang kedua kepada yang pertama.
Kalau misalnya saya mau terbang dari Jakarta ke Eropa, transit di Singapura.
Kemudian saya khawatir di bandara Singapura.
Tidak tersedia alat.
Alat untuk saya bersuci.
Atau kemudian sarana yang memudahkan saya untuk berwudhu.
Maka saya sholat jamak takdim di Jakarta.
Sehingga saya sholat dari zuhur, asar di Jakarta.
Nanti sampai Singapura saya tidak sholat apa pun.
Nanti begitu sampai di tempat misalnya apa di Thailand.
Saya mau terbang ke sana.
Saya bisa melakukan jamak yang kedua takhir.
Maghrib dengan isanya diakhirkan tapi berwudhu.
Rambu-rambu ketika kita menggunakan tayamum.
Jadi tidak serta-merta asal boleh tayamum.
Kita lihat dulu tayamum ini untuk membolehkan saya sholat.
Nah, kondisi kewajiban sholat itu kan berbeda-beda dari setiap orang.
Nah, ini yang disebut bahwa tayamum itu hanya boleh dilakukan ketika yang pertama sudah masuk waktu sholat.
Dan saya akan melakukan sholat.
Kalau saya sudah masuk waktu.
Tapi saya tidak melakukan.
Sholat, sudah duhur.
Tapi saya bisa jamak takhir di Surabaya.
Ya saya tidak bertayamum.
Dan satu tayamum untuk satu sholat.
bisa dirapel ya
Tayamum itu untuk satu sholat fardu.
Kalau kemudian dibarengi dengan sholat sunnah itu boleh.
Seperti biasa, Pak Kiai, kita sudah memiliki pertanyaan dari netizen.
Kita akan simak bersama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya Ustadz, ketika kita selesai bertayamum, tetapi saat hendak sholat turun hujan,
Apakah kita wajib untuk berwudu kembali dengan air hujan tersebut?
Atau bisa langsung sholat tanpa berwudu karena sudah bertayamum?
Terima kasih, Ustadz.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
ini pertanyaan dari mbak isna ini
Jadi untuk mengukur tayamum tadi.
Itu kan kita katakan sudah masuk waktu sholat dan mau melakukan sholat.
Setiap sholat sebagaimana Quran firmankan.
Kita ambil yang gampang supaya pemirsa juga bisa memahami dengan mudah.
Katakan sholat duhur.
Waktunya misalnya dari jam 12.15 menit sampai nanti jam 15.15 menit.
Ada rentang waktu 3 jam.
Nah, di waktu 3 jam ini begitu azan duhur masuk jam 12.15 saya mau sholat.
Tidak ada air.
Maka saya punya kewajiban dulu untuk mencari air.
Di mana mencari airnya?
Di batas kewajaran.
Sehingga saya bisa menyimpulkan bahwa saya sudah melakukan usaha maksimal.
Kan tidak perlu juga.
Nggak ada airnya di studio CNN, kemudian kita ke Semarang.
Artinya mungkin kita ke gedung samping di Trans.
Mungkin sampai ke hotel depan misalnya.
Ternyata di lingkungan ini kita nggak ada.
Maka kita dibolehkan untuk melakukan tayamum.
Batas kemampuan kita, perasaan kita yang benar dan jujur bahwa air tidak mungkin kita dapatkan.
Nah, ini dasarnya apa?
Dasar yang pertama adalah fattaqullaha mastata'tum.
Kata agama, kalau kamu diperintahkan oleh Allah, mastato'tum, semaksimal mungkin.
Segala beban itu taklif, itu akan dibebankan oleh Allah sebatas kemampuannya.
Nah, lihat nih.
dua belas lima belas sampai lima belas lima belas
Kalau saya sudah mencari air, katakan 2 jam.
Kan masih ada tersisa waktu 1 jam sebetulnya untuk sampai ke asar.
Tapi 2 jam itu untuk orang sekarang, itu sudah orang soleh, Mila.
Kalau ada orang mau cari air 2 jam, itu sudah orang soleh.
effortnya sudah luar biasa
Udah effortnya udah luar biasa.
Maka dia sholat.
Begitu dia sholat, tahu-tahu turun hujan.
Atau ada orang bawa galon aqua dikasih ke dia.
Maka yang terjadi setelah itu adalah.
Apakah dia cukup sudah sholat yang dilakukan dengan tayamum?
Setelah dia mencari air semaksimal mungkin.
Atau dia tetap punya kewajiban untuk mengulangi sholat dengan dia berwudhu.
Ini ulama berbeda pandangan.
Itu dikaitkan dengan usaha dia mencari air.
Atau dengan waktu sholat duhur.
Kalau orang mengatakan itu terbatas pada usaha dia.
Dia kan sudah berusaha maksimal 2 jam.
Dia sudah menjalani apa yang menjadi kewajibannya.
Dia sudah sholat.
Maka itu sudah cukup.
Kata sebagian ulama yang lain.
Kalau waktu untuk melakukan sholat itu.
Masih memungkinkan secara luas.
Dengan wudhu dan sholat.
Maka dia wajib untuk mengulangi sholatnya.
Ini nggak pernah ada putusannya.
Bahkan ketiga orang dua ini yang saya gambarkan.
Bertanya kepada Rasulullah.
Rasulullah menjawab dengan senyuman.
Itu bisa dipahami dengan pemahaman yang berbeda.
Selama pemahaman itu.
Masih dinaungi oleh bahasa Al-Quran.
Yang memang ditafsirkan seperti itu.
Kalau pemirsa bertanya kepada saya.
Kalau Faiz sendiri menghadapi masalah kayak begitu.
Apa yang akan dia lakukan?
Kalau memang saya punya waktu yang cukup untuk mengulang sholat.
Lebih baik saya ulangi sholat bagian dari kehati-hatian.
Tetapi kemudian ketika saya memiliki tugas lain.
Yang tidak bisa saya hindari.
Untuk kebaikan duniawi saya bahkan.
Maka saya katakan, ya Allah.
saya sudah berubah
Sudah berusaha semaksimal mungkin.
Dan apa yang menjadi kewajiban sudah saya lakukan.
Jadi yang menimbang-nimbang itu kita juga boleh menimbang-nimbang.
kira kira mana harus yang pas ya
Dengan timbangan yang benar.
Penuh kehati-hatian tadi ya Pak Kiai.
Jangan timbangan semau maunya sendiri.
Bermudah-mudahan juga jangan.
Nanti kita akan lanjutkan lagi pembahasan kita.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Bersuci dengan Tayamum.
Pak Kiai, ini ada juga pertanyaan seperti ini.
Kalau tayamum iya dengan menggunakan debu.
Tapi bagaimana itu bentuknya?
Tanah, boleh nggak kita menempelkan?
Mungkin tangan kita ke dinding atau ke meja. Jadi.
Masih ada kebingungan. Yang penting adalah.
Yang pertama, keyakinan.
Yang dia gunakan adalah.
Konsep yang ideal itu.
Yang diajarkan oleh guru-guru kita.
Saya dulu ngaji di pesantren.
Ngaji di musola. Kalau sudah sampai.
Bab tayamum. Guru saya.
Itu membawa bongkahan tanah coklat.
Yang seperti bola.
Kemudian dia membawa kawat.
Kasa gitu, kemudian bawa.
Kayu dan kemudian dia.
Bawa ember kecil gitu.
Maka kemudian tanah itu.
Maka kan keluar debu yang lembut.
Ditaruh itu Mila.
Di tempat tadi kemudian dikatakan inilah.
Debu tayamum. Cara penggunaannya.
Mengajarkan sederhana. Yang pertama.
Pakai nampan. Yang
Kedua bisa jadi pakai koran.
Jadi debunya itu.
Disebarkan secara rata.
Yang kira-kira tangan saya itu cukup.
Untuk begini. Kan ini kita bisa.
Bayangkan ada debu semua kan. Tangan saya.
Begini, kemudian saya angkat.
Saya angkat itu dalam artian.
Bahwa debu yang menempel.
Di tangan saya itu cukup.
Untuk mengusap bagian muka saya.
Oleh karena itu kalau pertanyaan.
Mila tadi, di kursi.
Pesawat terbang misalnya.
Ketika kita pegang seperti itu.
Saya tidak yakin ya.
Debu yang dipakai.
Itu cukup untuk.
Mengusap wajah saya.
Apalagi yang wajahnya lebar kayak saya.
Gitu ya. Nah, itu saya rasa.
Tidak mudah ya. Jadi.
Para pemirsa, gunakanlah.
Ilmu yang diajarkan oleh.
Guru dan orang-orang tua kita.
Karena itu tidak pernah menyulitkan.
Apalagi dalam konteks hari ini.
Di banyak tempat di Jakarta.
Yang menjual perangkat.
Busana muslim itu menjual.
Kok debu tayamum ditaruh.
Di botol ya, seperti.
Kita di rumah makan tinggal kita.
Beginikan keluar itu garam.
Melada, itu kan sudah cukup.
Kemudian kita ambil seperti ini.
Kita tuangkan di tangan kita.
Dalam jumlah yang cukup.
Kemudian kita usapkan.
Itu pasti lebih menjamin.
Tayamum dia daripada.
Kita menempelkan di kursi ini.
Yang kita tidak tahu jumlah debunya.
Itu yang menjadikan saya tidak.
Kelompok orang yang mendukung.
Menggunakan debu-debu yang
Menempel di bangku kapal.
Alat-alat rumah tangga di ruang.
Karena ketika sesuatu itu.
Sudah dimudahkan oleh Allah.
Jangan kemudian kita memudah-mudahkan.
Debu tayamum. Dari aspek.
Uang itu tidak mahal.
Tanah ada di
Mana-mana, saya pikir semua dari kita.
Mungkin masih punya pot bunga.
Masih punya tanah yang sedikit.
Tanah sedikit diayak seperti itu sudah cukup.
So'idan toyiban buat modal kita.
Sudah dipermudah, tapi jangan bermudah-mudahan.
Dimudah-mudahkan lagi. Baik Pak Kiai, menarik.
Kalau misalnya sakit.
Kan tadi memang boleh. Tapi misalnya.
Diinfus. Misalnya diinfus di tangan.
Saja begitu. Apakah itu
Bisa tayamum full atau seperti apa?
Ini pertanyaan yang bagus sekali.
Bahwa tayamum itu dibolehkan.
Untuk pengganti wudhu kan.
Artinya ada anggota tubuh wudhu.
Yang tidak bisa dibasuh oleh air.
Kalau dia misalnya lukanya di betis.
Dia punya kewajiban untuk berwudhu.
Karena betis tidak menjadi.
Anggota yang harus dibasuh.
Ketiga berwudhu. Itu yang pertama.
Yang kedua boleh jadi.
Anggota wudhu bisa dibasuh.
Tapi ada luka kecil di sini yang berbahaya.
Kalau terkena air.
Yang ketiga pertanyaan Mila, infus.
Saya mau tanya dulu.
Kalau infus terkait pengobatan.
Yang untuk menjaga jiwanya.
Menjaga usianya, menjaga hidupnya.
Ya tentu itu nanti.
Akan ada hukumnya.
Tapi kalau infus ini infus kecantikan.
Kan suka banyak tuh sekarang. Vitamin.
Terus jangan kemudian, karena vitamin itu kan.
Hukumnya tidak sama.
Dengan pengobatan. Jangan kemudian karena alasan.
Untuk menginfus vitamin.
Terus dia tayamum. Nggak bisa.
Nah, oleh karena itu kalau hal-hal.
Setelah dia berwudhu.
Dan sholat. Oke, kita bahas yang
Memang boleh melakukan tayamum. Nah.
Ada ulama yang mengatakan bahwa.
Kalau memang dia tidak bisa sempurna.
Wudhunya dia pindah tayamum.
Ada ulama yang berpendapat bahwa.
Dia punya tetap kewajiban.
Untuk berwudhu secara sempurna.
Pada anggota tubuh.
Yang bisa berwudhu.
Tangan kanan dan tangan kiri.
Yang tidak bisa misalnya tangan kirinya.
Maka untuk menutupi.
Tangan kirinya dia bertayamum.
Bukan debunya digosok-gosok.
Di tangan loh ya, tapi bertayamum.
Secara utuh. Karena tayamum itu kan ringan.
Hanya membasuh wajah.
Kemudian hanya mengusap.
Wajah dengan debu, kemudian.
Mengusap kedua telapak tangan sini.
Nah, itu sebagai penutup.
Kekurangan wudhu atas anggota.
Yang tidak bisa dibasuh.
Ada yang berpendapat lagi.
Saya hampir lupa. Kalau dia.
Tetap bisa dibasahin.
Saya tidak tahu bahasanya apa.
Kayak anduk agak-agak basah gitu.
Disempurnakan seperti itu.
Dilap seperti itu.
Tapi kalau memang masih memungkinkan.
Hati-hatinya memang bagian.
Yang tidak sempurna wudhunya.
Kita ganti dengan tayamum.
Bagian yang bisa itu yang.
Yang bukan yang lebih berhati-hati.
Dan itu pesan guru saya.
Kemudian ada pertanyaan seperti ini, Pak Kiai.
Jika ada orang yang bertayamum menjadi imam. Oh iya.
Yang berwudu. Hukumnya seperti apa?
Maka dilihat dulu.
Imam dengan makmum itu kan syaratnya.
Banyak ya, syaratnya imam banyak.
Yang pertama bacaannya.
Bagus, mengerti hukum.
Tidak cukup loh orang hafal Quran.
Bisa jadi imam. Karena ketika dia
Imam, mungkin ada hukum yang.
Dia butuhkan jawabannya kalau dia.
Tidak tahu bisa kacau nih.
Kadang-kadang Nabi mengatakan kalau bacaan.
Qurannya sama bagusnya, hafalan.
Sama banyaknya, ilmunya.
Yang lebih tua.
Iya kan? Nanti kalau.
Tuanya sama, ada ukurannya lagi.
Kata Nabi, maka yang lebih dulu.
Masuk Islam, kata Nabi.
Waktu zaman Nabi. Artinya apa?
Memang menjadi imam itu.
Membutuhkan begitu banyak kemampuan.
Kalau balik kepada pertanyaan.
Tadi, kalau ada orang.
Dia dalam keadaan bertayamum. Ada.
Orang satu lagi ini dalam keadaan.
Berwudhu. Maka idealnya.
Kalau melihat dari aspek ini.
Yang jadi imam itu yang berwudhu.
Tetapi untuk menjadi
Imam itu kan tidak cuma.
Nah, yang seperti
Ini kemudian ada yang mengatakan.
Bahwa orang yang sudah.
Pada dirinya sudah sempurna.
Karena memang itu yang bisa.
Dia lakukan. Maka ketiga syarat.
Imam yang lain.
Lebih terpenuhi pada orang ini.
Maka dia tidak masalah untuk.
Betapa mudahnya ya sebenarnya.
Islam ini. Asal itu tadi ya.
Syarat-syaratnya kemudian ini juga.
Betapa mudah lah. Yang tidak boleh itu kan.
Tayamum di samping sungai.
Hanya itu Wah, yang itu udah kebangetan itu berarti.
Terima kasih Pak Kiai sudah berbagi.
Pemirsa, tidak terasa kita.
Sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa.
Menjadi bekal bagi kita semua untuk.
Menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahma dan juga.
Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri. Insya Allah kita akan.
Jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.